Malu atuh kalau Ice jalan berduaan sama Mang Aceng.
Tapi kan Mang Aceng baik sama Ice, nggak jahat.
Memang Mang Aceng teh baik, tapi tetep nggak pantes buat jadi temen Ice.
Cari temen yang seumuran ya.
Tidak ada hal yang bagus yang bisa diceritakan tentang dia.
Iya, Pak Ustadz. Cucu teh cuma mau tahu bagaimana sebenarnya papanya cucu.
Terus kenapa papanya cucu teh ninggalin mama?
Barnas itu pemalas. Kerjanya selalu menipu orang.
Padahal dia punya keahlian.
Tapi tidak mau dipergunakan.
Sedangkan ibu kamu teh orangnya rajin.
Apa saja dikerjakan.
Bapak kamu beruntung.
Punya istri seperti ibu kamu.
Ibu kamu teh orang Cigadok.
Jauh dari Cibarengkok.
Mungkin Barnas menikahi ibu kamu karena dia rajin.
Dan berharap ibu kamu mau dikirim ke Timur Tengah.
Ibu kamu bertahan.
Karena dia tidak tega meninggalkan kamu.
Barnas akhirnya marah.
Ibu kamu diceraikan.
Saya dengar dia nikah lagi.
Terus istrinya dia kirim ke Arab.
Tapi karena ada masalah dengan majikannya.
Dan tidak bisa kembali lagi ke sana.
ibu kamu diperhentikan
ibu kamu diperhentikan
Sejak itu bapak kamu menghilang.
Tidak ada kabarnya.
Baru muncul lagi sekarang.
Cucu malu punya papa seperti itu, Pak Ustadz.
Punya saudara seperti dia.
Sebenarnya kakek kamu teh.
Ada hubungan darah dengan saya.
Bapak kamu itu terbilang keponakan jauh.
Tapi lebih baik saya tidak usah.
Mengakui dia sebagai saudara.
Daripada saya malu.
Dan terus-terusan dikejar orang.
Orang yang pernah ditipu sama dia.
Mang. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Kamu teh.
bagi lain menjadi
Ngkom cuma telat sebentar.
Ntar jemput Denny teh Icenya dimarahin. Ya kenapa tuh telat? Bukannya kamu teh berangkatnya lebih cepat?
Tadi? Iya, tadi Ice minum dulu sembari ngobrol. Ngobrol sama siapa? Sama Kang Aceng. Mang Aceng.
Ice, Ice tuh harus hati-hati. Ice masih kecil, harus bisa jaga diri. Bergaul jangan sama orang yang
Tua-tua, cari atuh temen yang seumuran. Mang Aceng itu lebih tua dari Mang Koswara. Malu atuh kalau.
Ice jalan berduaan sama Mang Aceng. Tapi kan Mang Aceng baik sama Ice, nggak jahat.
Memang Mang Aceng teh baik, tapi tetap nggak pantes buat jadi temen Ice. Cari temen yang seumuran ya.
Kang Adun lagi ngapain ada di sini? Pengen numpang ke toilet, Pak. Kebetulan.
Saya lewat pengen pipis. Oh, silakan. Toiletnya sebelah sana. Makasih, Pak.
Febri tidak mau melanjutkan sekolah.
Ada si pedut lagi.
Dang, kamu jangan mempengaruhi Febri, Dang.
Dengan pemikiran kamu yang aneh itu.
Saya bukan mempengaruhi dia.
Saya cuma membenarkan pendapatnya si Febri.
Tapi omongan kamu buat jadi Pebri tambah males belajar.
Saya itu cuma kasih tahu yang bener aja, Kum.
Mana tahunya, Kang Dadang?
Ini lagi serius, kamu dengerin aja.
Kamu itu teh terlalu memaksakan kehendak kamu kepada Febri.
Kasian atuh si Febri disuruh sekolah terus-terusan.
Lagian juga nggak ada gunanya sekolah tinggi tinggi.
Mana sekolah itu udah pasti ngabisin uang.
Nanti yang ada telat nikah dia.
Kalau Febri nanti udah 50 tahun coba.
Anaknya umurnya 20 tahun.
Terus tidak ada.
Kasian dia ketemunya cuma sebentar.
Febri mau nikah, Kum?
kehendaknya udah berakhir
febri udah punya anak
kehendaknya udah punya anak
kehendaknya udah punya anak
kehendaknya udah punya anak
Aduh.
Ampun, gimana cara minta tolong sama akum ya?
Kalau si Pedut sampai tahu.
Assalamualaikum, Mang Ocat.
Assalamualaikum, Mang Ocat.
Mang Ocat teh kenapa?
Istri saya minta cerai.
Mang Ocat sih yang mulai.
Numpang duduk aja boleh?
Aduh ampun eh.
Perih semua badan.
Emak teh kalau mukul nggak kira-kira.
Tang, kalau jalan teh lihat-lihat.
Kan punya mata, Tang.
Maaf, Kang Aceng.
Tatang teh lagi dikejar-kejar orang leasing.
Pasti belum bayar kreditan motornya.
Iya, Kang Aceng.
Tatang pinjem duit ya, Kang Aceng.
Tapi ada syaratnya.
Apa syaratnya, Kang Aceh?
Kamu sekarang ketemuin Mas Suha.
Kalau saya ketemu sama Ice Juice.
Saya ngelihat Ice Juice dan Denny.
Di jalan kepanasan.
Siap, Kang Aceng.
Kalau kamu berhasil meyakinkan Mas Suha.
Ya sudah tuh Kang Aceng.
Tatang teh nemuin Mas Suha dulu.
Eh, Tang, saya tungguin di sini ya.
Iya, Kang Aceng.